Alhamdulillah, kayaknya apinya sudah padam.
Saya mau lihat keponakan saya.
Pak, Pak, Bapak tunggu di sini aja.
Mereka pasti membawanya keluar.
Kenapa bisa sampai begini?
Akhirnya dapat juga sertifikat rumah paman.
Supaya pabrik gue selamat.
Kembalikan sertifikatnya.
Bu.
Bu, kenapa?
Apakah Robi yang tega melakukan ini?
Gue gak sempet ambil sertifikat itu.
Gue baru inget.
Karin kan ngasuransi rumahnya.
Gak ada cara lain.
Gue mesti bakar rumah itu.
Biar asuransinya keluar.
Apa yang harus aku lakukan?
Ternyata memang benar.
Robi yang membunuh istriku.
Aku temui dia.
Jangan sampai aku salah menuduh.
Kamu kenapa sih, Mas?
Buru-buru banget nyuruh aku pindah ke rumah saudara aku.
Udah, kamu jangan banyak nanya lah.
Yang penting kalian aman malam ini.
Disuruh perginya susah banget.
Udah tuh taksinya di depan nungguin.
dompetnya ketinggalan lagi
Ketinggalan lagi. Mas Robi. Kok
Pada basah gini sih?
Bau bensin lagi.
Mas Robi?
Kebakaran.
Tolong! Tolong! Mas Robi, tolong, Mas! Tolong! Mas Robi, tolong api, Mas!
Kayaknya apinya sudah padam.
Saya mau lihat keponakan saya.
Bapak tunggu di sini aja.
Mereka pasti membawanya keluar.
Ya Allah, Robi.
Kenapa bisa sampai begini?
Semuanya meninggal, Pak.
Sepertinya rumah ini ada yang membakar.
Di depan pintu dapur ada jerigen kosong.
Dunia semakin sadis dan keji.
Tanda-tanda akhir zaman.
Sudah berada di sekitar kita.
Seperti yang disampaikan Ustadz.
Waktu pengajian kemarin.
Hadis yang diriwayatkan Al-Bukhari.
Sesungguhnya sebelum datangnya hari kiamat.
Akan ada beberapa hari.
Dan diangkatnya ilmu agama.
Sehingga terjadi al-haraj.
Pemirsa, kita baru saja menyaksikan.
Tanda-tanda akhir zaman.
Oleh Rasulullah SAW.
Dalam hadis yang sahih.
Yang dalam hadis disebut dengan al-haraj.
Pembunuhan dengan segala cara dan macamnya.
Memang kita saksikan.
Dan apa yang kita tayangkan tadi.
Adalah sebuah contoh saja.
Tentu lebih banyak.
Yang kita saksikan di dalam masyarakat.
Dan ini semuanya.
Mudah-mudahan akan dapat.
Karena kita sudah berada.
Di zaman-zaman yang akhir.
Ada manfaatnya bagi kita.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.